Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, kita akan coba dulu membahas hal yang lain pagi hari ini.
Karena ini masih pagi hari, kita akan sangat hangat rasanya kalau membahas tentang teh.
Kenapa? Karena teh ini menjadi salah satu minuman favorit orang Indonesia.
Ada banyak varian teh, ada green tea atau teh hijau, ada juga black tea.
Yang juga cukup populer ya di kalangan masyarakat kita.
Nah, pertanyaannya, benarkah teh hijau lebih banyak memberikan manfaat?
Karena ada banyak pro kontra juga nih, kayak teh hijau deh.
Teh enggak, teh teh teh hitam aja deh, atau mungkin teh biasa ya memang selalu kita konsumsi.
Kita bahas di segmen Foodpedia.
Minum teh atau ngeteh memang telah menjadi tradisi di masyarakat Indonesia.
Ngeteh biasanya dilakukan sebelum mengawali aktivitas di pagi hari.
Atau seperti saya saat ini, sekedar untuk bersantai bersama teman.
Di waktu luang.
Nah, varian jenis tes saat ini memang telah beragam di pasaran.
Namun dua di antara yang paling populer adalah jenis black tea atau teh hitam.
Dan juga green tea atau teh hijau.
Namun, apakah perbedaan antara kedua jenis teh ini?
Berbagai jenis teh dapat berasal dari daun yang berbeda.
Tetapi teh hijau dan teh hitam sebenarnya bisa berasal dari jenis daun yang sama.
dan yang sama yaitu camellia sinensis
Pengolahan melalui proses oksidasi menyebabkan warna teh hitam menjadi lebih pekat.
Dibandingkan dengan teh hijau yang lebih pucat karena tidak melalui proses oksidasi.
Meski dari bahan baku sama, ternyata masyarakat lebih membeli teh hijau untuk kesehatan dan kecantikan.
Saya lebih suka green tea.
Di samping menyehatkan, green tea itu bisa diminum kapan aja.
Dan gitu untuk taste-nya juga lebih soft.

Green tea bisa buat nambah kesehatan, bisa buat kulit, itu enak banget.
Padahal kedua jenis teh ini pada dasarnya kaya zat bermanfaat.
Salah satunya antioksidan yang baik untuk mencegah radikal bebas.
Kebiasaan menyeduh teh dengan suhu yang terlalu panaslah yang memengaruhi kandungan penting teh.
Antioksidan, vitamin, dan mineral yang ada terdapat dalam teh.
Itu akan berkurang khasiatnya ketika
Dia terkena suhu yang panas di atas 80 derajat.
Sehingga itu yang membuat kita menikmati teh hijau.
Itu manfaat yang antioksidannya yang kita rasakan itu lebih maksimal.
Dibandingkan ketika kita menikmati teh hitam.
Nah, untuk memaksimalkan manfaat kedua jenis teh ini,
Anda harus menyeduh teh dengan suhu antara 70 sampai 80 derajat Celcius.
Lama penyeduhan pun berbeda.
Untuk teh hijau sekitar 2-3 menit.
Sedangkan teh hitam maksimal 5 menit.
Wadah penyimpanan teh juga harus tertutup.
Agar manfaatnya tetap terjaga.
Memperoleh manfaat baik teh juga bergantung pada waktu konsumsi.
Teh hitam cocok diminum di pagi hari.
Karena kadar kafeinnya yang tinggi memberi semangat sebelum memulai aktivitas.
Sedangkan teh hijau cocok diminum setelah makan.
Karena dapat membantu menyerap lemak dari makanan tidak sehat.
April Sirait, Jakarta.